Titip anak ama ya, Cu.
Sobri yang ngebawa kita ke sini.
Kenapa bisa jadi begini?
Pak Ustadz marah sama siapa, Ceng?
Kalau kita cari langsung ke KUA.
Mungkin pernikahannya sudah beres.
Penghulunya nggak datang, Ceng.
Kita di sini saja.
Kasian Ucuy, nggak ada orang tua.
Yang dampingin cuma Koswara.
Saya sama Mas Suha di sini nunggunya.
Kasian si Encuy.
Kamu sama Mama di sini?
Matur nuwun.
Udah pokoknya terima kasih aja dulu.
Oh, kamu sama.
Tolong ya, Kum, nya.
Aceng jalan ya, Mak.
Awas jangan macem-macem.

Pak. Cuy. Titip anak ama ya, cuy.
Tugas seorang ayah itu.
Kamu telah melewati setengahnya, Badrun.
Terima kasih, Kang Dasep.
Sekarang kita teh.
Punya waktu lebih banyak.
Karena sudah tidak diganggu anak.
Coba. Silakan.
Tanda tangan. Iya, tanda tangan.
Kenapa yang dari Ciraos tidak pada datang?
Nanti setelah dari acaranya Sobri baru ke sini, Pak.
Sekarang kita teh.
Punya saudara di Ciraos.
Alhamdulillah sekarang juga kamu punya keluarga di Cidahu.
Assalamualaikum, Ce. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.
Tang. Tatang. Iya, Pak Kamtib. Ayo sini. Ce.
Iya, boleh. Ayo naik motor.
Eh.
jadi sekarang mamun disini

cuk saya kesana dulu ya
ada apa pak kantip
mau pak kantip
mata tempat tidak semua nyi
tidak enak ya
ah eh malah ke